Hai Mbak Jessica, kita ketemu lagi.
Mbak Jessica kok tangannya dingin banget?
Mbak Jessica sehat kan?
Kamu pantas mati.
Ini kerjaan siapa sih?
Kok ancamannya ngeri banget sih?
Ini pasti ada orang yang sengaja.
untuk ngasih pesen
Untuk.
Kita nggak tahu kalau dia mau pergi ke mana.
Cuma anak-anak kecil, Bos.
Larinya juga nggak jauh.
Dia udah keluar dari rumahnya.
Jadi bakal mudah.
Untuk kita ringkus dia.
Udah kayak nepok nyamuk.
Ricky bakal gembira dengan kabar ini.
Kita akan mulai lagi.
Bermain-main sama Elsa.
Duh, gak terasa meeting sampai malam gini.
Padahal aku udah janji dinner sama Adi.
Untung belum telat deh.
Karena sebelumnya udah gagal.
Jangan sampai dinner kali ini gagal lagi.
Pasti karena kemarin Adi merasa bersalah.
Pasti sekarang dia sudah mempersiapkan.
Lebih well prepare lagi.
Kurang apa ya?
Aduh, tebelin lipstick sedikit deh.
Biar nggak terlalu pucat.
Karena setelah berkali-kali dia mau menyampaikan sesuatu.
Tapi gak jadi-jadi terus.
Nah, itu Bella. Kok Adi
Ke sini ngajakin Feli sih? Apa jangan-jangan
Mau bilang ke aku kalau.
Aku kabur aja daripada aku ke sana nanti nggak bisa ngomong apa-apa.
Gampang lah, masalah alasan ntar aku bikin aja alasan telepon mendadak ya dari kantor.
Ada meeting kayak sama klien.
Tapi kenapa kaki ini berat banget sih untuk ngelangkah?
Kok diem di sini?
Tempat duduk kita di sana.
Ayo Jessica, Annabella, kamu bisa batalin ketemuannya dengan Adi.
Yuk ngomong yuk, bisa ngomong yuk, bilang aja ada meeting dadakan sekarang.
Duh, aku mau ngomong tapi mulut aku kunci sih.
Ya Allah, kuatkanlah hamba.
Apa masih ada yang kamu tungguin?
Ya Allah, alangkah beratnya jatuh cinta ini.
Tapi malam ini.
Papa nggak ada ide lagi harus gimana.
Sementara Sienna gak mungkin kasih kamu makanan.
Setelah apa yang dia bilang.
Ini mama sengaja bersikap keras.
Dan tegas untuk mendisiplinkan Elsa.
Aku setuju memang.
Tapi aku kepikiran Elsa sama.
Malam ini ya Allah.
Sedih rasanya menjadi seorang ayah.
Yang gak bisa ada untuk anaknya sendiri.
Mama kayaknya udah tidur.
Aja. Gak apa-apa kan aku ikut? Boleh, boleh, boleh. Masa nggak boleh? Ayo. Ya, yuk. Mama kepikiran Elsa.
Sebetulnya, tapi Mama lagi mencoba untuk tegas. Oke. Oke, ini Vel. Saya lihat lagi ya, Pak. Ini kalau sampai Adi nggak jadi ngomong lagi.
Aku nggak tahu deh, aku mau apa enggak diajak dia keluar lagi. Apalagi sekarang Adi malah bawa.
Felis. Makin susah deh ngomongnya. Untuk jadwal meeting selanjutnya biar saya infokan ya, Pak.
Oh iya, iya. Saya tunggu ya, Vel. Baik, Pak. Oh iya, kebetulan sekarang juga udah lumayan larut malam dan taksi.
Online saya juga udah sampai, Pak. Oke. Kalau gitu saya permisi ya, Pak Randy, Mbak Jessica.
Ini serius dia ninggalin aku berdua sama cowoknya?
Oh ya Mbak Jessica, saya minta maaf ya kalau kehadiran saya mengganggu.
Tadi Pak Randy minta ketemuan sama saya di sini untuk membahas keperluan Pak Aldebaran besok.
Sekaligus saya bawain juga beberapa berkasnya untuk Pak Randy. Karena memang beberapa hari ini kan Pak Randy mobile terus sama Pak Aldebaran.
Ya Felis, saya paham.
Paham kok. Terima kasih. Saya permisi.
Ya, Bel, saya nggak mau kita sama-sama diem kayak dinner sebelumnya. Saya pengennya ya kita saling tektokan untuk ngobrol.
iya aku maunya juga kayak gitu di tapi aku mau ngobrol sama pak aldi baran
Aku maunya juga kayak gitu, Di, tapi gimana?

Setiap kali ketemu sama kamu.
Aku gak tahu aja mau ngomongin apa atau mau cerita dari mana.
Ya, sebelumnya saya minta maaf ya sama kamu.
Minta maaf untuk apa di kamu?

Ya karena.
Saya nggak tegas selama ini.
Dan.
Sekarang.
dan sampai sekarang
dan sampai sekarang
Sampai jumpa.